Ketua Pengurus Pusat Pemuda Muhammadiyah Zulfikar Ahmad Tawalla menyatakan
Pemuda Muhammadiyah tidak ikut campur tentang polemik keikutsertaan timnas Israel di FIFA World Cup U20.
Zulfikar menyatakan pemuda Muhammadiyah mengikuti sikap pengurus pusat Muhammadiyah dalam menyikapi persoalan ini.
Hal ini disampaikan Zulfikar setelah bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta Senin siang.
Terkait sikap, Zulfikar menegaskan pihaknya mengikuti PP Muhammadiyah.
Di mana Ketua Umum PP Muhammadiyah Haedar Nasir meminta pemerintah menolak kehadiran Israel sebagai peserta FIFA U20 di tanah air.
Sebab Indonesia menerapkan sistem anti kolonial.
Kemudian di belakang hari baru ketahuan bahwa Israel lolos.
Dan patut dicatat bahwa ini kebijakannya FIFA.
Nah, saya yakin pemerintah dalam hal ini Bapak Presiden, Bapak PLT Kemenpora.
Kemarin juga kami sempat berbincang dengan PLT Kemenpora.
Bahwa akan diambil jalan keluar yang.
Terbaik untuk masyarakat Indonesia.